Jadi ini kita baru keluar hasilnya karena dari kemarin yang bersangkutan masih tidak terkendali.
Sehingga betul-betul masuk di ruang observasi dan dijaga sangat ketat ya di ruang isolasi.
Secara lisan tadi sudah disampaikan oleh tim medis dari rumah sakit bahwa yang bersangkutan positif.
Menggunakan narkoba. Jenis narkoba belum tahu. Jenisnya metamfetamin dengan amfetamin. Demikian ya, saya sampaikan. Oke, Saat ini sudah proses.
Dan akan kita lanjutkan dengan proses penyidikan. Oke Bang. Terima kasih. Thank you. Assalamualaikum. Kita.
Kita kan kenakan.
Yang pasti kemarin ada kelalaian juga terkait dengan lalu lintas, tapi juga ada pencuriannya. Jadi.
Menggunakan 263 ya, pencurian karena mengambil kendaraan milik dari Jasa Marga.